Belum diketahui pasti apa yang menjadi alasan ditundanya pemakaman.
Sebelumnya, jenazah korban akan dimakamkan pada Sabtu sore kemarin, Saudara.
Namun hingga Minggu siang ini, jenazah masih berada di rumah duka.
Sejumlah sanak saudara dan juga tetangga juga masih berada di rumah duka.
Menunggu proses pemakaman yang masih belum pasti.
Keluarga berharap pelaku yang belum ditahan segera ditetapkan sebagai tersangka.
Jurnalis Kompas TV Hendrik Yanto Halawa sudah bersiap di Nias, Sumatera Utara.
Apakah saat ini sudah ada informasi mengapa pemakaman korban ini masih ditunda?
Ya, selamat siang Francisco dan saudara.
Ya, perlu kami informasikan bahwa seyogianya pemakaman ini sudah dilakukan kemarin.
Atau hari Sabtu yang lalu pada pukul 4 sore.
Kami mendapat informasi bahwa belum lagi dilakukan pemakaman.
Sampai pada siang ini, dan kami menyampaikan informasi ini.
Masih belum dilakukan pemakaman oleh pihak keluarga.
Dan belum diketahui apakah alasan-alasan tertentu dari pihak pihak keluarga.
Namun saat kami menghubungi salah satu dari orang tuanya.
Mengatakan bahwa ini ditunda karena tersangka masih belum ditahan oleh pihak kepolisian.
Dan berharap segera dilakukan penahanan oleh pihak kepolisian.
Baik, dilakukan penundaan untuk prosesi pemakaman.
Karena orang tua ini berharap tersangka ini dilakukan penahanan oleh pihak kepolisian.
Lantas kalau begitu sejauh ini penyelidikan kasus ini seperti apa di pihak kepolisian?
Apakah sudah ada kepastian hukum bagi keluarga atau terkait dengan kasus ini, Hendrik?
Ya, terkait dengan kepastian hukum yang sudah disampaikan kepada pihak kepolisian.
Sampai saat ini polisi masih.
Polisi masih mengumpulkan barang barang bukti lainnya.
Selain daripada 9 orang sudah diperiksa.
Kami dapat informasi sudah diperiksa juga kepala sekolah.
Karena belum ada informasi dari pihak kepolisian.
Dan kami merasa masih banyak kendala-kendala yang dilalui oleh pihak kepolisian.
Mereka tetap menentukan siapa siapa yang memang betul betul salah.
Demikian. Dan kami melihat juga polisi belum bisa memastikan penuh.
Bahwa yang terduga terlapor bersalah.
Ataupun yang lainnya bersalah.
Sehingga belum bisa dipastikan sekali.
Dan kami juga menunggu kepastian hukum dari pihak kepolisian.
Dalam bentuk informasi ataupun rilis dari polisi.
Untuk bisa kami sampaikan kepada kita semua.
Apakah ada tenggat waktu yang diberikan dari pihak kepolisian?
Mungkin kepada pihak keluarga ataupun juga awak media kapan?
Kemudian status dari kepala sekolah yang menganiaya korban ini.
Apakah sudah ada mungkin komunikasi ataupun juga koordinasi dengan pihak keluarga?
Kisi-kisinya dari pihak kepolisian mungkin, Hendrik?
Ya, orang tua korban maupun paman korban mengaku bahwa
Mereka sudah dihubungi dari pihak kepolisian.
Bahwa sampai saat ini kasus ini terus ditangani.
Hanya menyampaikan informasi untuk disegerakan saja.
Dikebumikan terduga ataupun para korban ini.
Untuk segera dikuburkan terlebih dahulu.
Sementara itu, proses dalam kasus ini.
Akan tetap dilakukan oleh pihak kepolisian.
Baik, yang dituntut dari pihak keluarga.
Adalah untuk penetapan status hukum.
Hendrik Yanto Halawa yang melaporkan langsung.
Nias Selatan, Sumatera Utara.